Oh my God. Oh, oke, bentar aja.
Good morning, Om Swastiastu. Kali ini petualangan saya udah sampai di Pulau Bali. Tapi biasanya kalau Bali
Menikmati pantai, pinggir pantai gitu, cantik-cantik berjemur. Kali ini saya mau main sama satwa-satwa.
Di Bali Safari Park. Nah, ini bisnya udah datang, jadi bis ini akan membawa kita untuk melihat
Semua satwa-satwa menarik yang ada di sini. Ikutin saya terus ya. Yuk.
Sambil berkeliling, pengunjung disuguhkan koleksi satwa dari Afrika, India, dan tentunya Indonesia. Di
Kebun binatang yang terletak di Gianyar, Bali ini, total ada sekitar 10.000 hewan dari 160 spesies.
Oke, atraksi pertama saya akan langsung menuju ke tempat Elephant Show. Saya mau lihat gajah-gajah.
Beratraksi karena ini salah satu yang paling ditunggu, soalnya jamnya tuh jarang-jarang kebetulan.
Banget saya sampai di waktu dan juga di saat yang tepat. Langsung kita ke dalam.
The Sumatera Elephants. Pertunjukan gajah ini mengangkat kisah tentang konflik antara gajah dengan manusia.
Dan ternyata gajah-gajah lucu ini lihai sekali berakting.
Saya juga berkesempatan jadi salah satu penonton beruntung yang bisa lebih dekat dengan Della dan kawan-kawan.
di kebun binatang seluas empat puluh hektare ini
pengunjung juga bisa langsung berbicara
Pengunjung juga bisa langsung berinteraksi dan berfoto bersama hewan-hewan yang ada di sini.
Termasuk bayi-bayi orang utan George dan Cherry ini.
Saya mau udah janjian mau ketemu sama Dr. Joe yang tanggung jawab di sini.
Ini anak-anak lucu-lucu sekali.
Saya boleh sambilan ini ya.
Ini tapi sebetulnya mereka tuh nggak boleh dipegang ya kalau orang ke
Karena kan nanti takutnya ada penularan penyakit.
Oh, oke. Jadi ini katanya baru habis divaksin.
Oh, lihat dia pakai pampers lucu banget.
Ini gimana sih cara, maksudnya kan ini mungkin treatmentnya orang utan sama aja kayak manusia gitu ya.
Susah nggak sih? Karena kan mereka maunya cuma sama satu perawat gitu, perawatannya seperti apa?
Sebenarnya basically hampir mirip sama manusia juga.
Cuma memang ada beberapa hal yang perlu kita perhatikan.
Perawatannya sih kayak dari susu juga kita harus milih yang

Cocok nanti dehidrasi bisa berakibat fatal juga.
Ini George, ini?
Sama seperti perilaku bayi manusia, George dan Cherry manja banget.
Nah, lihat aja nih gimana George berusaha memeluk dan mencium saya.
Sambil beristirahat sejenak.

Keseruan pengalaman makan saya.
Kan lagi ada beberapa singa juga yang lagi tidur siang. Jadi panaskan cuaca Bali seperti ini, kita
Biarkan mereka bobo sambil saya makan. Tapi habis ini sepertinya saya mau lanjut lagi untuk ngasih
Makan beberapa hewan-hewan yang lucu-lucu ada di sini dan bisa sambilan kita lihat gitu sambil.
Berinteraksi sama mereka sambil ngasih makan. Tapi saya kenyangin perut saya dulu ya. Bon appetit!
Oke, jadi sekarang kita mau ngasih makan meerkat ya, Beli ya. Masih ingat dengan karakter Timon dalam Lion
King, si meerkat yang lucu ini bisa saya temui juga di sini. Selain meerkat, saya juga uji nyali.
Dengan memberi makan hewan asli India, White Tiger.
Jadi ini namanya Anjani. Umurnya berapa, Bli? 10 tahun. 10 tahun. Ini white tiger dari India. Iya.
Dari India. Sekarang lagi dikasih makan. Tadi saya dikasih instruksi bahwa ngasih makannya.
Santai aja, tapi tetap harus hati-hati, nggak boleh masuk-masukin jari, ntar
Jari, nggak jadi makan ayam.
Liburan saya belum selesai.
Saya lanjut ke sebuah taman kupu-kupu di Balitopia.
Oke, jadi sekarang sebelum saya menghabiskan hari saya di sini,
Mumpung saya ada di tempat yang tepat.
Tepatnya di Balitopia.
Jadi di sini itu ada satu tempat di mana.
Kita bisa lihat ratusan jenis kupu-kupu dalam satu tempat.
Terus katanya bisa sambil make wish gitu.
Ala-ala video klip Mariah Carey kalau Anda ingat ya.
Yuk, ikut yuk.
Di sini saya bisa mencoba keseruan melepas kupu-kupu.
Ditemani teman kecil saya ini.
Puas berwisata mengenal hewan,
Waktunya saya bersantai sambil menikmati sore di Flamingo Beach Club yang ramah anak.
Flamingo, si burung berkaki panjang, menjadi tema yang mendominasi tempat ini.
Setiap hari seru banget ya. Akhirnya petualangan.
Saya hari ini harus selesai di sini juga, tapi saya ingin mering.
Pengeluaran saya hari ini.
Khusus untuk Anda. Tadi saya mau mulai.
itu bau bau
Yang saya lakukan.
Feeding ke gajah, lalu juga ke meerkat, lalu juga ke white tiger tadi ya. Tapi itu sebetulnya itu paketnya.
Per pax. Per paxnya adalah 200.000 sampai 300.000 untuk 4 sampai 5 orang. Jadi sebetulnya murah. Saya itu
Untuk diri saya masing-masing 50.000 ya. Jadi total tadi berapa tuh? 175 sama ada 3 binatang.
Tambah 175. Terus tadi saya makan di Sabo ditemenin sama Layan itu sekitar 150 ribu. Terus tadi saya
Ke sini nih ke Balitopia, tiket masuknya 75.000 dan ini yang saya minum nih, apa namanya, strawberry.
Crush ini harganya Rp50.000. Jadi kalau misalnya saya total semuanya pengeluaran
Saya hari ini Rp600.000 dengan segala petualangan yang berhasil saya dapatkan dalam
Satu hari di Bali. Seru kan? Seru banget, apalagi kalau Anda mengajak anak-anak Anda ke sini karena
Pastinya semuanya akan gembira. Papa mamanya bisa chill, anak-anaknya bisa sambil berenang-berenang.
Gembira di sini. Aziza Hanum, Gianyar, Bali.